Tiga putri kecil.
Selamat datang di negeri Persik.
Kerajaan yang selamanya bahagia dan selalu senang.
Sekarang mari kita pergi dan mengunjungi istana kerajaan.
Menggelitikku dasar anak-anak nakal. Ayah, ayah mudah geli. Lihat pipimu. Berubah menjadi merah muda.
Dan matamu kelihatan seperti mau menangis.
Apa yang akan aku lakukan tanpa kalian?
Ya, dan di sinilah emosi raja akan menjadi naik turun.
Malamnya sudah siap.
Sungguh keluarga yang menggemaskan.
Sekarang, perkenalkan Pangeran Lemon.
Dia adalah adik raja.
Dan sekarang kembali ke negeri Persik setelah mengurus urusan luar kerajaan.
Panasnya tak tertahankan.
Tidak percaya akhirnya aku sampai di rumah.
Ketika Pangeran Lemon sampai di istana, si kembar tiga berlari ke arahnya.
Senang bisa bertemu denganmu, Paman Lemon.
Kau membawa kami mainan?
Lemon, saudaraku, selamat datang di rumah.
Aku harap perjalananmu berarti.
Ya, benar, semua baik baik saja.
Para tetangga mengirimkan salam mereka.
Bagus, kau pasti lelah.
Istirahatlah dan kita akan mengobrol di malam hari.
Ya, ya, Yang Mulia.
Ya, ya, Yang Mulia.
Semuanya baik-baik saja, Yang Mulia.
Mengapa aku harus berbicara dengan saudaraku seperti itu?
Tidak seharusnya, kau tahu.
Jika kau mengambil tahtanya.
Baiklah, jangan dengarkan aku.
Tapi aku hanya ingin menunjukkan kepadamu gambaran sebenarnya.
Menurutmu mengapa dia mengirimmu untuk menjalankan tugasnya?
Ketika seorang raja seharusnya mengurus masalah kerajaan.
Aku pangeran dari kerajaan.
Tapi kau bisa menjadi raja, tuanku.
Pikirkan tentang itu.
Kekuasaan, rasa hormat, kemewahan.
Dengarkan aku baik baik.
Ya, Yang Mulia.
Seekor gagak baru saja menyampaikan berita.
Aku sarankan kau dan ratu pergi dengan segera.
Tapi bagaimana dengan anak anak kita?
Jalan menuju pegunungan besar tidak aman bagi mereka.
Ehm, itu benar sekali.
Aku akan menjaga mereka.
Aku paman mereka.
aku paman mereka
Raja dan ratu saling memandang merasa risau.
Ya, Pertapa Agung telah melakukan banyak hal untuk kita.
Dan hari ini negeri Persik makmur karena berkahnya.
Jika dia tidak sehat, maka kita harus menengoknya.
Adikku, segera persiapkan. Kami akan berangkat saat fajar.
Ya, Yang Mulia.
Maka, keesokan paginya, raja dan ratu bersama dengan beberapa prajurit berangkat ke pegunungan besar.
Jadilah anak yang baik dan apa pun yang kau butuhkan, tanyakan pada Paman Lemon, oke?
Ayah, aku takut. Mwah.
Saat angin bertiup dan langit mengaum.
Mungkin akan turun hujan, tetapi tidak terlalu lama.
Awan akan menghilang dan langit akan cerah.
Matahari akan muncul lagi dan memberkati kita dengan cahaya.
Jaga mereka, Lemon.
Ya, Yang Mulia.
Ketika raja dan ratu pergi, si kembar tiga kembali ke dalam kastil dengan Paman Lemon.
Perawat, penuhi kebutuhan mereka. Pastikan mereka mendapatkan apa yang mereka inginkan.
Tapi Paman Lemon, kami ingin sekali bermain denganmu.
Aku tidak bermain.
Kalian pergilah sekarang.
Kuharap rencanamu berhasil. Aku tidak bisa mengasuh mereka selama 7 hari.
Malam ini ketika para putri tidur, aku akan melingkari tubuh mereka untuk mengukurnya.
Ini harus aku lakukan selama 3 hari.
Agar nafsu makanku tumbuh.
Lemon berpikir dalam hati bahwa 3 hari akan berakhir dalam sekejap.
Dan dia siap menanggung masalahnya.
Tidak bisa ya kalian duduk diam di tempat sejenak?
Saat itu, putri kecil mulai menangis.
Tidak apa-apa, Mary. Kita semua telah sedikit nakal.
Maaf ya, Paman Lemon.
Paman Lemon, bisa tolong ceritakan dongeng sebelum tidur?
Tidak, pergi ke kamar kalian dan jangan ganggu aku.
Merasa takut, ketiga putri berlari ke kamar mereka.
Malam itu, putri-putri kecil yang malang menangis dan menangis sampai mereka tertidur.
Dan ketika mereka tidur, sang ular merayap ke kamar mereka.
Dan satu persatu melingkari para putri.
Hehehe.
Wow, betapa indahnya tidurku.
Tidak ada ketegangan, tidak ada khawatir.
Tuanku, tinggal 2 hari lagi.
Setelah aku memakan para putri.
Semuanya akan berakhir.
Kau dapat mengirim burung gagak untuk memberitahu raja dan ratu.

Patah hati akan terlalu besar bagi mereka untuk bertahan hidup.
Mereka tidak akan berhasil kembali ke kerajaan.
Dan kau akan menjadi penguasa tunggal.
Pagi itu, di meja sarapan, si kembar tiga sangat diam.
Pangeran Lemon sangat menyukai sikap mereka.
Tapi saat itu, dia merasakan rasa sakit yang tajam di jantungnya.
Penjaga, panggil petugas medis segera.
Pangeran Lemon bergegas dibawa ke kamarnya di mana petugas medis memeriksanya.
Ia mengalami demam tinggi dan sesak napas.
Mungkin dia terkena flu tua.
Apa yang harus kita lakukan?
Pastikan dia dirawat dengan baik.
Dia butuh istirahat secara mental dan fisik.
Saat petugas medis pergi, ketiga putri itu saling memandang.
Dan kemudian saling berpeluk, membisikkan sesuatu satu sama lain.
Pangeran Lemon bertanya-tanya apa yang akan mereka lakukan.
Tetapi dia tidak punya energi untuk bicara.
Dia hanya bisa mengerang.
Aku mengerti. Aku mengerti. Aku mengerti.
Ketiga putri-putri kecil itu melakukan apa yang tidak pernah terpikirkan oleh.
Taman lemon mereka.
Sup sedang dalam perjalanan.
Mereka merawat paman mereka dan merawatnya dengan sepenuh cinta dan kasih sayang mereka.
Sehari penuh berlalu dan Pangeran Lemon mulai merasa lebih baik pada larut malam.
Dia merasa bersalah.
Kalian, kalian malaikat kecil.
Namun, kalian merawatku sepanjang.
Ini flu tua.
Para pelayan takut mendekatimu.
Kami adalah anak-anak.
Kami tidak akan terkena flu.
Dan selain itu, kau adalah satu-satunya paman lemon kami.
Air mata mengalir dari mata Pangeran Lemon saat dia merangkul keponakan keponakannya.
Apakah putri-putri sudah makan?
Selesaikan makan kalian, dan kemudian aku akan membawa kalian ke tempat tidur.
Dengan cerita pengantar tidur?
Dan lalu raja dan ratu hidup bahagia selamanya.
Selamat malam, malaikat.
Ia menjadi menyukai mereka.
Aku harus bertindak malam ini.
Ketika Pangeran Lemon baru saja akan tidur.
Dia mendengar seseorang berteriak.
Aku ingin memakan kalian tanpa membangunkan kalian.
Tapi baiklah, ini juga tidak apa-apa.
Dan pada saat itu, Pangeran Lemon memasuki ruangan.
Dan melihat sang ular dalam posisi menyerang.
Dia mengeluarkan dari sakunya apa yang tampak seperti benih kuno.
Tanpa membuang waktu, sang pangeran melemparkan itu ke arah ular.
Itu begitu tiba-tiba sehingga sang ular itu terkejut.
Dan ketika benih itu menghantamnya.
Dengan suara yang keras, benih itu menghilang ke udara.
Kau menggunakan kelemahanku untuk melawanku.
Anak-anak.
Pamanmu ada di sini.
Hati Pangeran Lemon benar-benar berubah.
Ya, ikatan paman dan keponakan tumbuh kuat selama beberapa hari ke depan.
Lemon bermain dengan mereka, mengajari mereka tentang seni dan kerajinan.
Dan bahkan bernyanyi dan menari untuk mereka.
7 hari berlalu dengan cepat.
Dan ketika raja dan ratu kembali.
Mereka memanggil Lemon.
Kau berbohong pada kami.
Sang pertapa tidak sakit.
Aku akan mengusirmu.
Itu tidak perlu.
Karena aku sendiri yang akan pergi.
Tapi mengapa kau berbohong pada kami?
Karena aku menginginkan kerajaan untuk diriku sendiri.
Mengatakan itu, Pangeran Lemon berbalik dan mulai berjalan.
Saat itu ketiga putri kecil itu berlari melintasi ruangan dan memeluknya erat erat.
Paman, tolong jangan tinggalkan kami.
Raja dan ratu pun terkejut.
Tidak, ayah tidak bisa membiarkan Paman Lemon pergi.
Dia menyelamatkan hidup kami.
Lalu, para putri menjelaskan semuanya kepada raja.
Yang segera berlari ke saudaranya dan memeluknya erat-erat.
Mungkin sudah saatnya kau mendapatkan apa yang menjadi hakmu juga.
Bagaimanapun, kita adalah kembar.
Dan tahta ini milikmu juga.
Tidak, tahta ini membutuhkan seseorang yang tidak bisa dimanipulasi.
Dan itu adalah kau.
Aku ingin menghabiskan banyak waktu dengan keponakanku.
Mereka yang memberiku pelajaran.
Raja bangga dengan adiknya itu.
Dan perayaan besar akan diadakan.
Negeri Persik menyala seperti langit.
Dan semua orang merayakannya.
Terutama Pangeran Lemon.
Tiga putri kecil itu telah mengajarinya bahwa kebaikan.
Tidak hanya dapat mengubah hati seseorang.
Tetapi juga cara hidup mereka.